Holding BUMN Migas resmi terbentuk pekan lalu.
Sejumlah langkah kini tengah disiapkan dalam proses integrasi PT Perusahaan Gas Negara dan PT Pertamina.
Proses panjang pembentukan holding BUMN Migas ini tak lepas dari pro kontra. Lalu bagaimana efektivitas holding BUMN Migas untuk industri, bagaimana juga untung ruginya dengan pembentukan holding migas? Kami akan bahas dalam segmen The Analyst. Telah bergabung bersama kami Bima Yudhistira, Ekonom Institute for Development of Economic and Finance Indef. Selamat sore, Mas Bima. Terima kasih sudah bergabung bersama CNN Indonesia Business. Selamat sore. Jika kita membicarakan
Hanya itu saja atau sebenarnya ada keuntungan-keuntungan lain? Ya, soal integrasi gas dari hulu ke hilir memang penting gitu ya.
Tapi problem inefisiensi dari gas terutama industri itu salah satunya kenapa?
Karena panjangnya rantai distribusi dan terlalu banyaknya calo atau trader tuh di situ.
Oke, sehingga akhirnya harga gas di dalam negeri mahal dan Presiden Jokowi selalu bilang tekan terus harga gas untuk industri gitu kan?
Artinya dengan holding gitu ya, Pertamina mencaplok PGN misalkan, itu belum tentu menyelesaikan permasalahan dari mahalnya harga gas ke industri.
Karena kalau hanya integrasi.
Dari infrastruktur tanpa memotong trader-trader tadi, maka sama dengan percuma.
Karena kalau kita lihat ada perbandingan harga misalkan.
Biaya transportasi gas ya, transport gas Pertamina itu 2,5 dolar per MMBTU.
Sementara yang PGN lebih murah, 0,7 dolar per MMBTU.
Nanti kalau digabung PGN, PGN ini harus menyesuaikan dong dengan yang Pertamina.
Secara induk gitu ya.
Bukannya lebih murah.
Induk holding secara gitu.
Bukannya lebih murah, tapi justru akan lebih mahal dikhawatirkan harga gas ke depannya.
Lihat dari keuntungannya mungkin ada yang lain tidak gitu kan?
Kalau tadi Anda mengatakan bisa dikatakan ini kerugian lah gitu.
Karena kan tidak langsung fokus memotong rantai distribusi gas yang memang membuat akhirnya harga gas di kita untuk industri gitu ya.
Lebih mahal dibandingkan dengan negara tetangga gitu.
Apakah ada lagi mungkin keuntungan yang bisa didapat dengan adanya holding BUMN migas ini?
Kalau keuntungannya jelas ada.
Tapi bagi siapa ya?
Bagi Pertamina salah satunya.
Karena Pertamina kalau kita lihat ya, dia membutuhkan modal yang cukup besar.
Karena dari Januari sampai Februari untuk mengisi itu antara harga subsidi dengan harga minyak mentah dunia yang terlalu naik, akhirnya ada potensial loss Pertamina.
Sampai 3,9 triliun rupiah.
Sampai harga non subsidi juga sekarang harus dapat.
Ya, itu dia.
Restu dari pemerintah dulu untuk dinaikkan gitu ya.
Dan sampai 2019 pemerintah berjanji bahwa yang namanya BBM subsidi jangan dinaikkan.
Itu artinya kan Pertamina nih yang disuruh menanggung beban kalau subsidi energinya tidak cukup.
Artinya dengan menggabungkan antara Pertamina dia membentuk holding migas itu, ini ada salah satu keuntungan bagi Pertamina karena asetnya itu menjadi besar, dia akan menarik utang lebih banyak.
Entah melalui project financing atau penerbitan obligasi ke depannya.
Tetapi bagi PGN kan artinya belum tentu ada kenaikan performance di situ.
Justru menjadi sharing beban atau sharing cost terhadap kenaikan utang Pertamina.
Oke, walaupun kalau kita lihat dari sisi sahamnya itu cukup positif.
Dari data terakhir sebelum pergantian tahun 2018, saham dari Pegas ini masih di bawah 2000, namun setelah semakin ada realisasi dari pembentukan holding migas ini,
Nampaknya pelaku pasar paling tidak di pasar saham ini cukup positif menanggapinya. Apakah Anda tidak melihat sisi positif di sana untuk PGN sendiri?
Jadi kalau kita lihat memang pelaku pasar juga mencermati ya.
Tentunya banyak keuntungan tadi ya.
Ternyata tadi infrastruktur gasnya menjadi lebih terkoordinasi, terintegrasi gitu ya.
kemudian apa yang kita lihat
Dari segi misalkan peningkatan eksplorasi gas khususnya ke depannya.
Tetapi kita nggak bisa membaca market hanya dalam jangka waktu yang sangat pendek. Gitu ya.
Kalau kita jangka waktunya cukup panjang, kita akan melihat bahwa ternyata ada celah di mana holding migas nanti bukannya menguntungkan.
Terutama bagi PGN dalam jangka panjang, tapi justru menjadi blunder.
Sudah begitu buat Pertamina sendiri, kita selalu mengkritisi apakah penting sebenarnya melakukan holding sekarang ini.
Holding itu kan tujuannya sebenarnya untuk meningkatkan performance dari induknya, yaitu salah satunya Pertamina.
Tapi fakta sekarang adalah yang menjadi fokus sekarang adalah gas atau kemudian minyak nih.
Karena yang menjadi defisit migasnya yang paling besar gitu ya.
Ada 8,5 miliar dolar defisit migas dalam neraca ya.
itu tahun dua ribu tujuh belas
Jadi ada diskonektivitas, ada nggak nyambungnya.
Mana yang mau menjadi fokus.
jangan sampai target liftingnya dari minyak tidak tercapai
Liftingnya dari minyak tidak tercapai.
Tapi sekarang malah direpotkan dengan isu yang gas ini.
Oke, sehingga sebenarnya pembentukan holding migas saat ini pun juga belum tepat menurut Anda?
Saya kira belum tepat ya.
Belum tepatnya kenapa?
Kita lihat misalkan yang harusnya fokus sekali lagi adalah produksi minyak mentah.
Minyak mentah dalam target di APBN 2018 itu 800 ribu barel per hari.
Faktanya sekarang hanya sekitar 770 ribu barel per hari ya.
Dan diproyeksi oleh SKK Migas, kalau ini tidak berubah adanya penambahan eksplorasi minyak mentah.
Maka tahun 2025, Mas, kita produksi minyak kita hanya 505 ribu barel per hari.
Oke, semakin jauh gitu ya dari target ya.
Artinya kan ada diskonektivitas.
Harusnya penguatannya adalah penguatan di sektor minyaknya.
Ketakutan lainnya dengan adanya pembentukan holding migas ini adalah PHK.
Khususnya dari Pegas lah ya, bisa dikatakan perusahaan gas negara yang memang akhirnya dilebur masuk ke dalam Pertamina sebagai induk holding.
Walaupun Kementerian SDM mengatakan bahwa tidak akan ada PHK.
Anda yakin tidak akan ada PHK?
Kalau tidak ada PHK berarti dengan jumlah yang sama efektifnya di mana gitu kan dengan adanya holding BUMN ini.
Justru dengan adanya penyatuan bukankah
Ya, efisiensi dan juga pastinya kan akan ada tempat-tempat yang di Pertamina sudah ada sehingga dari PGN oke tidak usah masuk lagi.
Seperti itu kan seharusnya?
Memang pemerintah selalu begitu.
Itu untuk meredam kekhawatiran ya.
Tapi kan tadi kalau ujungnya itu adalah efisiensi, ya cost operasional ya salah satunya adalah pekerja tadi.
Jadi tidak menutup kemungkinan.
Mungkin sekarang belum.
Tapi tidak menutup kemungkinan.
Ada beberapa pos yang kemungkinan misalkan perannya hampir sama, itu ada di.
Paling besar di mana menurut Anda pos yang potensi PHK-nya lebih besar dibandingkan dengan pos-pos lain?
Dalam hal distribusi gas misalkan.
Itu kan ada beberapa pos yang mungkin agak sama gitu ya.
Jadi kemungkinan besar itu akan ada pemotongan.
Walaupun itu masih terlalu dini kita bilang ke sana.
Indef sendiri menyatakan bahwa ada tiga poin penting sebenarnya dalam pembentukan holding ini yang perlu dikritisi.
Seperti misalnya ada mekanisme pembentukan.
Struktur holding dan juga landasan hukumnya.
Kemudian juga pembagian sektor dan pelaksanaan bisnisnya.
Dan juga pengawasan terhadap tata kelola.
Nah, dari bisa dikatakan kan ini cukup sektornya cukup banyak gitu ya.
Maksudnya cukup banyak dalam artian bahwa uang yang berputar di sektor migas ini bukan uang kecil gitu.
Kemudian juga akhirnya nanti dari proyek-proyek apakah akan nanti yang saat ini sedang dipegang oleh perusahaan gas negara.
Kemudian dengan adanya holding ini langsung di take over Pertamina.
Ini akan seperti apa menurut Anda nantinya?
Ini dia yang kita khawatirkan dari segi pengawasannya.
Karena PGN ini kan adalah perusahaan yang publik gitu kan ya.
Kemudian Pertamina lebih banyak diintervensi oleh pemerintah dalam hal penugasan BBM, LPG 3 kilo dan segala macam.
Jadi peleburan ini tentu dikhawatirkan akan mengganggu governance.
Makanya kita di situ garis bawahi akan ada resiko dari moral hazard kalau pengawasannya lemah gitu ya.
Jadi PGN yang sudah kemudian transformasi.
Menjadi lebih efisien, lebih bagus gitu ya.
Itu dipaksa kemudian ke dalam sistem governance yang berbeda.
Dan itu bukan performanya nanti akan naik gitu ya.
Tapi kita khawatirkan nanti dari segi governance-nya akan turun.
Karena kan ada penyesuaian mau tidak mau gitu ya dengan adanya ini ya.
Induknya kan yang berkuasa adalah Pertamina gitu ya.
Ini akan mengikuti.
Nah, itu yang kita harus awasi betul.
Oke, jadi menurut Anda secara industri gitu ya.
Kalau misalnya saya melihat dari pelaku industri, apakah ini hal yang baik dengan adanya holding BUMN?
Pemerintah mengklaim adalah efektivitas.
Apakah justru tidak ada efektivitasnya gitu untuk pelaku industri gitu di luar dari holding BUMN ini sendiri?
Iya, ini yang kita agak khawatirkan.
Kenapa? Karena belum ada janji nyata gitu ya dari pemerintah terutama yang membuat holding ini.
Berapa penurunan dari harga gas kepada industri.
Karena di paket kebijakan itu sudah dijanjikan akan lebih murah dan segala macam.
Tapi sekarang nggak keluar tuh angka itu.
Nggak bisa janji.
Karena core masalahnya, inti masalahnya itu yang
Tidak dikejar gitu ya. Tidak dikejar.
Bahwa panjangnya distribusi itu ya.
Selama tradernya itu masih banyak.
Jadi itu tidak di-address.
Makanya kita bingung kenapa harus dipaksa bikin holding migas ketika akar permasalahannya itu tidak di-solve.
Kenapa tidak membantai gitu dulu gitu ya, atau memotong paling tidak rantai distribusi gas.
Kemudian baru pembentukan holding migas mungkin bisa dibicarakan setelah itu gitu ya.
Oke baik, terima kasih Bima Yudhistira, ekonom Indef sudah bergabung bersama CNN Indonesia Business.